hari jadi provinsi jawa tengah kini ditetapkan pada tanggal sembilan belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan penetapan tanggal 19 Agustus ini telah disesuaikan dengan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2021.
Tentang Provinsi Jawa Tengah.
Dan tahun ini Provinsi Jawa Tengah akan memperingati hari jadinya yang ke.
Ke-78. Untuk mengetahui seperti apa rangkaian acara peringatan Hari Ulang Tahun ke-78 Provinsi Jawa Tengah.
Langsung saja kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di sana.
Selamat sore Albi. Albi, bagaimana persiapan acara di sana?
Beliau paling nggak suka sama orang-orang yang suka marah.
Oh gitu, Mas. Makanya beliau namanya.
makanya dia namanya pak sumar
Selamat sore, Mevri. Mevri, hari ini saya berada di Kabupaten Brebes, tepatnya.
Berada di lapangan timur Gor Sesana Adikarsa, Kabupaten Brebes.
Kalau misalnya Mevri lihat di belakang saya ada rame-rame apa sih pada sore hari ini di Kabupaten Brebes?
Nah, pada hari ini merupakan acara opening ceremony atau pembukaan dari peringatan Hari Jadi Provinsi Jawa Tengah.
Di mana pada awal Agustus kemarin, seperti yang tadi Mevri sampaikan pada awal live report kita.
Bahwa mulai tahun 2023 Provinsi Jawa Tengah ini mulai memperingati hari jadinya.
Yaitu pada setiap tanggal.
19 Agustus 2023 karena sebelum-sebelumnya sejak tahun 1950 kita tahu bersama bahwa Jawa Tengah selalu merayakan hari jadinya pada tanggal 15 Agustus.
Nah, tetapi setelahnya ada beberapa hal yang dirunut melalui sejarah dan juga disampaikan kepada pemerintah daerah dan juga DPRD Provinsi Jawa Tengah.
Maka ditemukan bahwa pada saat tahun 1945 atau tepatnya pada tanggal 19 Agustus.
Gubernur pertama Provinsi Jawa Tengah ini diangkat ataupun dilantik, yang antara lain bernama Raden Panji Suroso Condronegoro.
Nah, itulah yang menjadi cikal bakal perubahan tanggal daripada hari jadi Provinsi Jawa Tengah yang mulai diberlakukan pada tahun 2023 ini.
Nah, untuk memperingati sekaligus merayakan hari jadi Provinsi Jawa Tengah pada tahun ini,
Maka Kabupaten Brebes ditetapkan ataupun dipilih menjadi tuan rumah penyelenggaraan. Akan
Banyak sekali acara-acara ataupun kegiatan yang dilaksanakan terhitung mulai hari ini 18 Agustus 2023 sampai nantinya hari Minggu tanggal 20 Agustus 2023.
Nah, Mevri, hari ini saja sejak pagi tadi sekitar pukul 6 waktu Indonesia Barat, sejumlah kegiatan sudah mulai dilakukan.
Dan bisa diikuti oleh seluruh kalangan masyarakat, mulai dari pemerintah provinsi sendiri dan juga masyarakat baik yang ada di Kabupaten Brebes.
Maupun masyarakat yang ada di sekitar jalur Pantura dan bahkan masyarakat di seluruh wilayah Jawa Tengah.
Untuk mengikuti kegiatan jalan.
Sehat bersama BUMD. Dan ditambah juga pada sore hari ini acara pembukaan pun berlangsung.
Ada pengiring lagu ataupun band yang juga sedang pentas saat ini di atas panggung.
Dan sebentar lagi juga kita akan menyaksikan bersama sambutan dari Wakil Gubernur Jawa Tengah.
Taj Yasin Maimun yang juga akan memberikan kata-kata pengantar dan juga ucapan terkait dengan hari jadi Provinsi Jawa Tengah ke-78 tahun.
Yang juga sama sekarang tahunnya dengan ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Nah, Mevri, untuk malam nanti
Juga masyarakat di Kabupaten Brebes dan juga yang ada di wilayah Jawa Tengah juga bisa terus berdatangan ke sini.
Dan juga merapat mengikuti kegiatan lainnya karena nanti malam akan ada acara sholawat bersama dengan Habib Syekh bin Abdul Qadir Assegaf.
Yang juga dipelopori oleh Pemprov Jawa Tengah ini sendiri.
Serta nantinya pada tanggal 19 Agustus 2023 besok juga akan diselenggarakan upacara peringatan Hari Jadi Provinsi Jawa Tengah sendiri yang
Upacara sendiri akan dimulai pukul 6 pagi dan nantinya akan diikuti oleh seluruh unsur ataupun elemen masyarakat.
Lalu juga pemerintah Provinsi Jawa Tengah, kepala daerah dari beberapa daerah kabupaten kota yang ada di Provinsi Jawa Tengah.
Dan lain-lain di alun-alun Kabupaten Brebes.
Nah, setelah itu akan ada rangkaian-rangkaian acara selanjutnya seperti misalnya festival kuliner, lalu juga akan ada festival fashion dan lain sebagainya.
Bahkan di tempat saya melaporkan saat ini, Mevri, sudah ada sekitar 65 stand.
Yang merupakan UMKM dari binaan BUMD yang dimiliki oleh Pemprov Jawa Tengah sendiri seperti misalnya Bank Jateng.
Di sini ada bazar-bazar kuliner. Di sini Mevri ataupun masyarakat Jawa Tengah bisa menikmati bazar-bazar kuliner yang ada di sini.
Ada juga fashion, lalu juga ada cindera mata dan lain sebagainya.
Yang mana ini diperuntukkan dari masyarakat oleh masyarakat dan juga untuk seluruh masyarakat Jawa Tengah yang nantinya akan mengikuti seluruh rangkaian acara hari jadi.
Ataupun peringatan ulang tahun Provinsi Jawa Tengah mulai hari ini.
18 Agustus sampai dengan nanti 20 Agustus 2023 pada hari Minggu datang.
Baik, rasanya kalau mendengar Albi laporan langsung dari sana menceritakan bagaimana kemudian rangkaian acara yang berlangsung ya.
Baik itu dari hari ini, besok juga masih akan berlangsung dan puncaknya tentu di tanggal 19 Agustus 2020.
Terutama tadi kalau di belakang ada sayup-sayup lagu juga ada Rumah Kita ya.
Itu satu lagu yang juga luar biasa.
Tapi Albi, saya jadi penasaran nih, ini kan.
Puncak acara dilaksanakan di Brebes, Jawa Tengah.
Apa yang kemudian menjadi pertimbangan akhirnya rangkaian perayaan ulang tahun ke-78 Provinsi Jawa Tengah ini dilakukan puncaknya di Brebes?
Ya, Mevri, terkait apa yang menjadi pertimbangan kenapa Brebes ini dijadikan sebagai tuan rumah dari peringatan ataupun perayaan hari jadi Provinsi Jawa Tengah adalah karena
Provinsi Kabupaten Brebes ini memang merupakan salah satu kabupaten yang
Cukup luas di wilayah Jawa Tengah dan juga memiliki hal yang menjadi ciri khas ketika kita dari Jawa Barat memasuki kawasan Jawa Tengah, maka pintu masuk utamanya adalah Kabupaten Brebes.
Nah, di Kabupaten Brebes kita disambut oleh banyak sekali hal-hal yang mungkin bisa menjadi oleh-oleh dari perjalanan kita dari arah barat untuk menuju ke arah timur ataupun dari arah timur menuju ke arah barat.
Seperti misalnya kalau misalnya kita mudik Lebaran, ketika melintasi Provinsi Jawa Tengah, ini Brebes kita langsung dihadirkan dengan beraneka ragam kuliner.
Misalnya ada telur asin, lalu juga ada bawang merah. Karena memang bawang merah dari Provinsi Kabupaten Brebes menjadi salah satu bawang merah terbaik yang ada di Pulau Jawa, tetapi juga ada terbaik juga se-Indonesia.
Dan di sini juga masyarakatnya bisa dikatakan cukup solid sehingga pihak dari Pemprov dari Jawa Tengah sendiri pun menjadikan kabupaten.
Brebes sebagai tempat untuk dilakukannya peringatan daripada hari jadi ataupun peringatan daripada hari ulang tahun Pemprov Jawa Tengah sendiri. Dan kalau
Misalnya kita ulas lagi bahwa Kabupaten Brebes juga saat ini dalam acara peringatan Hari Jadi Provinsi Jawa Tengah sendiri ini akan dilakukan penandatanganan kerjasama antara petani, masyarakat, pedagang, dan juga Pemprov Jawa Tengah untuk nantinya memasarkan.
Serta menjual produk-produk yang ada dari Kabupaten Brebes seperti misalnya bawang merah tadi untuk kemudian nantinya disebar.
Luaskan ke sejumlah wilayah, tidak hanya Jawa Tengah tetapi juga ke provinsi-provinsi lain yang ada di wilayah Indonesia.
Sehingga pada tahun ini Brebes ini ditetapkan sebagai tuan rumah untuk hari peringatan daripada hari ulang tahun Provinsi Jawa Tengah ke-78 tahun. Begitu, Mevri.
Baik, tentunya ragam budaya, ragam acara, dan juga ragam kuliner ya.
Tersedia dalam rangkaian perayaan Hari Ulang Tahun Provinsi Jawa Tengah yang akan mencapai puncaknya di tanggal 19 Agustus.
2023. Saya akan kembali mempersilakan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama untuk melanjutkan tugasnya atau mungkin mau sambil nyanyi-nyanyi di sana.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, Albi Pratama dan juga seluruh tim CNN Indonesia melaporkan langsung dari Brebes, Jawa Tengah.